Ketua Umum Kadin Indonesia sekaligus Ketua ASEAN Business Advisory Council atau ASEAN BAC 2022.
Arsyad Rashid mengungkapkan.
Visi Indonesia untuk kekuatan ASEAN adalah menjalin konektivitas antar negara di wilayah Asia Tenggara.
Dalam hal kelompok bisnis atau swasta.
Ia menyampaikan hal itu dalam pertemuan ASEAN BAC 2023 Senin malam di Jakarta.
ASEAN BAC yang dinilai menjadi wadah pebisnis seluruh negara anggota ASEAN.
Diharapkan bisa membantu mewujudkan sentralitas ASEAN dalam visi utama kawasan ini.
Selain itu, pertumbuhan ekonomi ASEAN diharapkan membawa manfaat bagi semua negara anggota.
Baik global maupun sektor UMKM.
Adalah bagaimana pentingnya MSMIC itu UMKM.
Jadi UMKM itu in semua aspek, bukan bicara hanya UMKM saja.
Tapi UMKM di dalam semuanya.
Karena UMKM adalah menjadi fondasi utama juga untuk ekonomi di ASEAN.
Di Indonesia sudah jelas lebih dari 90% lapangan pekerjaan.
Lebih dari 60% daripada yang namanya pendapatan GDP.
Di ASEAN juga tinggi, itu lebih 80% untuk GDP sendiri.
Dan bicara untuk yang namanya untuk lapangan pekerjaan juga demikian.
Jadi dengan ini adalah hal yang memang bagaimana.
Meng-create fondasi UMKM di ASEAN.
Sesuai juga dengan yang apa namanya Kadin juga sebagai tahun ini.
Bagaimana fokus kita memperkuat UMKM di Indonesia.
Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan juga memberikan dukungan kepada Indonesia.
Dalam kepemimpinan ASEAN BAC 2020.
Ia berharap pengalaman Indonesia menjadi tuan rumah G20 beberapa waktu lalu.
Selanjutnya di ASEAN BAC tahun ini.
Membawa perubahan besar bagi perekonomian.

Yang pertama, kita punya pengalaman yang sukses luar biasa.
Memimpin yang lebih besar, yaitu G20.
Mudah-mudahan pengalaman yang kemarin G20 itu.
Bisa membawa perubahan besar ke pemimpin kita.
Keketuaan kita di ASEAN ini.
Dalam ASEAN BAC,
Ada 5 isu prioritas yang diangkat.
Yaitu proliferasi dan adopsi transformasi.
Praktik pembangunan berkelanjutan.
Persiapan menghadapi krisis pada masa mendatang.
Serta upaya memfasilitasi perdagangan.
Nindya Yuwono, Nedi Pranedia, Jakarta.